Tadi ini kan kita adalah momen konsolidasi 38 pengurus, ketua-ketua DPW itu berkumpul.
Memberikan amanah mandat kepada DPP dan juga Dewan Pembina untuk melakukan jajak pendapat lagi, ada seperti itu juga ya.
Dan kemudian juga mempertimbangkan wakil presidennya, itu juga.
Kalau kita bisa dukung wakil presiden yang memang anak muda dan juga bagus, berprestasi, kenapa enggak?
Gitu ya, kurang lebih seperti itu. Tetapi apakah siapa?
Nah, ini masih akan ada proses yang akan kita lewatin, nanti sudah dapat mandat dari DPW dan kita akan punya proses lagi setelah ini.